Ajudan Ferdy Sambo, Barada Richard Eliezer Pudihang Lumiu.
Telah divonis 1,5 tahun penjara dalam kasus pembunuhan Brigadir Yosua Hutabarat.
Rabu malam, Ibunda Richard Eliezer, Rike Alma Pudihang,
Tampil ke hadapan sejumlah awak media.
Dalam kesempatan ini, Rieke menyampaikan keinginan putranya.
Untuk bisa tetap mengabdi di Korps Bhayangkara.
Setelah nanti rampung menjalani hukuman 1 tahun 6 bulan yang diberikan oleh majelis hakim.
Keinginan untuk bisa tetap menjadi anggota Polri ini.
Disebut sebagai keinginan langsung dari Richard Eliezer.
Icat ini kan dia menjadi seorang anggota Brimob itu bukan main luar biasa.
Dengan perjuangan yang sangat luar biasa sehingga dia menjadi seorang anggota BRIMOB.
Jadi kalau bicara tentang keinginan.

Sebagai seorang anggota Polri atau BRIMOB, sudah pasti itu memang keinginannya yang sungguh sangat luar biasa.
Sementara itu, Rabu malam didampingi tim kuasa hukumnya,
Orang tua almarhum Brigadir Nofriansyah Yosua Huta Barat.
Mendatangi Polres Metro Jakarta Selatan.
Mereka datang untuk membuat laporan polisi terkait kehilangan uang 200 juta rupiah.
Dari rekening pribadi almarhum dan beberapa benda berharga lainnya.
Yang hingga berakhirnya sidang belum juga diterima ahli waris.
Jadi kami ahli warisnya, yang seharusnya milik anak itu harus dikembalikan kepada ahli warisnya.
Karena anak itu setelah meninggalkan orang tuanya dibunuh secara sadis dan keji.
Jadi yang berhak mendapatkan itu adalah saya sebagai ibunda almarhum dan semua saudara dan ayahnya.
Kami membuat laporan polisi terkait dengan dugaan tindak pidana pencurian.
Atau pencurian dengan kekerasan dan atau tindak pidana pencucian uang.
Sebagaimana terungkap dalam fakta persidangan, pelakunya adalah yang mengaku Ricky Rizal.
Baik itu atas inisiatif sendiri maupun atas perintah daripada Nenek Putri Candrawathi.
Seperti diketahui, uang dan barang-barang berharga milik almarhum Yosua hilang pasca kejadian penembakan.
Di kediaman mantan Kadiv Propam Polri di Duren 3 Pancoran, Jakarta Selatan, 8 Juli 2022. Tim Liputan CNN Indonesia.